Hello, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Review.
Bareng saya Fadi Soekarno.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia,
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Ya, beragam koleksi film box office terbaru yang baru saja tayang di bioskop.
Juga sudah hadir di Catch Play Plus.
Nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Dengan pasukan khusus G.I. Joe. Saksikan kisah lanjutan asal-usul Snake Eyes yang bisa Anda akses lewat single rental dengan sistem sewa film satuan hanya di Catch Play Plus.
Dengan harga Rp24.200 termasuk PPN.
Kamu sudah bisa menonton film Snake Eyes G.I. Joe Origins.
Hanya dari rumah bersama teman dan keluarga.
Tunggu apa lagi?
Dapatkan sekarang juga akses single rental Anda hanya di Catch Play Plus.
Juga menawarkan berbagai judul film-film.
Dan kumpulan film horor populer dari seluruh dunia.
Hingga John Wick bisa Anda akses di sini.
Catch Play Plus juga menyediakan berbagai paket langganan.
Untuk kepuasan menonton Anda nih, movie lovers.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik.
Dan film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom unlimited selama 30 hari.
Dengan berlangganan 49.
9.500 per bulan termasuk PPN.
Anda juga bisa menikmati koleksi film terbaru Catch Play Plus.
Dengan sistem sewa film satuan lewat paket single rental.
Di mana Anda dapat menonton film blockbuster pilihan Anda.
Bersama teman dan keluarga selama 48 jam setelah diputar.
Di mana pun Anda berada.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
Untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop.
Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati.
Melalui platform Smart TV dan juga berbagai situs e-commerce.
Seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.